Presiden petahana Joko Widodo menyatakan menunggu penerima konsesi lahan besar.
Mengembalikannya ke negara.
Merespon pernyataan ini, kubu Prabowo Sandi menilai sebagai anjuran.
Bagi orang-orang di sekeliling Jokowi.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid menyebut sejumlah nama pendukung Jokowi.
Seperti Erick Thohir dan Luhut Panjaitan.
Keduanya disebut Hidayat memiliki konsesi lahan lebih besar dibandingkan Prabowo.
Hidayat menambahkan semestinya Erick Thohir dan Luhut mengikuti anjuran Jokowi.
Dengan mengembalikan konsesi lahan kepada negara.
Sementara tim kampanye nasional tidak merasa pidato itu menjadi bumerang bagi kubu mereka.
Wakil Ketua TKN Arsul Sani menilai pidato Jokowi ditujukan kepada semua pihak.
Bukan khusus menyindir Prabowo Subianto.
Menurut saya sih karena pernyataan itu disampaikan di acara internal komunitas Kofifa.
01 gitu ya.
Pastilah kemudian beliau, omongan beliau itu didengar dan disampaikan langsung kepada mereka-mereka.
Ada di sekitar beliau kan.
Dan di sekitar beliau ternyata ada Pak Erick Thohir yang ternyata menguasai konsesi lahan.
Yang jauh lebih banyak daripada yang diinginkan oleh Pak Prabowo.
Demikian juga Pak Luhut Binsar Panjaitan juga mempunyai.
Jadi yang pertama kali mendengar dan diperdengarkan itu adalah kepada mereka.
Media sudah dibuka dan tidak pernah ada serangan dari Pak Erick Thohir juga.
Artinya ya sekarang Pak Jokowi aja memulai dari lingkaran terdekatnya.
Itu kan pidato yang bersifat umum saja.
Artinya memang itu ditujukan kepada siapa pun yang para elit yang menguasai lahan.
Dan kemudian mau mengembalikan ya.
Jadi juga jangan terlalu sensitif seolah-olah itu hanya untuk Pak Prabowo.
Meskipun bisa dipahami bahwa kalau kemudian ada banyak.
Banyak pihak para pengamat yang mengatakan bahwa itu seolah-olah sebagai cornering terhadap Pak Prabowo.
Ya karena kan memang Pak Prabowo dalam debat keduanya kan menyampaikan.
Dan juga dalam banyak kesempatan pidato publik beliau bahwa.
Soal sumber daya alam di negara ini dikuasai oleh elit. Melebihi target.
Sebelumnya, calon Presiden Joko Widodo menyebut jika ia menunggu pihak tertentu.
Yang memiliki konsesi lahan berukuran besar untuk mengembalikannya.
Kepada pemerintah. Ini disampaikan Jokowi di depan ribuan pendukungnya.
Saat menyampaikan pidato kebangsaan di Gedung Sentul International Convention Center Bogor, Jawa Barat, Minggu malam.
Nah. Nah. Nah.
Jika ada penerima konsesi besar yang mau mengembalikan ke negara.
Jadi kalau ada konsesi besar yang ingin dikembalikan ke negara.
untuk rakyat itu